Untuk memutus penyebaran virus corona,
Pemerintah Kota Jambi menutup pasar beduk konvensional.
Sebagai tempat penjualan makanan untuk berbuka puasa.
Sebagai gantinya, Pemkot Jambi mengadakan pasar beduk.
Yang dilakukan secara online atau daring.
Para pedagang menjual berbagai makanan dengan mengirimkan foto.
Serta nomor kontak yang dapat dihubungi untuk pemesanan.
Kemudian disebarluaskan melalui akun milik Pemkot Jambi.
Media sosial, maupun media cetak.
Salah satu pedagang yang memanfaatkan fasilitas ini adalah Nela.
Ia menjual kudapan tradisional Jambi seperti kue buaya berenang,
Lupis, dan ketan serikaya.
Ketan serikaya cuma dijual saat bulan Ramadan saja.
Per paket dijual beragam, mulai Rp10.000 sampai Rp20.000.
Menurut Nela, berjualan melalui pasar beduk online seperti ini.
Malah lebih menguntungkan.
Perharinya, ia bisa meraup keuntungan Rp600 hingga Rp700 ribu.
Kalau ini kalau ketan sih pas bulan Ramadan kan. Kalau corona sih.

Semakin besar pendapatan.
Orang kan semakin takut keluar.
Saya sih ada takut-takutnya juga kan.
Cuman batasan tuh Grab lah, Bang.
Jadi sistem.
Online ya, story, apa yang kita jual, malam kita taruh story.
Lena Gultom, salah seorang pembeli menyatakan.
Sangat terbantu mendapatkan kudapan tradisional.
Di saat bulan puasa tanpa.
Harus keluar rumah.
Ya, kami merasa senang.
Senangnya tuh kami bisa menjalankan puasa dengan baik.
Dengan tenang kami tetap di rumah.
Terus makanan yang kita inginkan ada, kita order.
Terus datang ke rumah.
Jadi kita siap terima bersih kan. Nah,
Selain membantu para pedagang,
Pasar beduk online ini juga membantu kurir online.
Yang sepi orderan sejak wabah virus corona.
Untuk tidak mengadakan pasar beduk konvensional.
Tetapi kami ganti dengan Pasar Bedug Online.
Semua pedagang-pedagang yang biasanya berlangganan.
Di pasar-pasar beduk yang sudah kami tetapkan.
Kami data semua, kami inventarisir semua.
Dan kami minta semua nomor handphonenya.
Ini mensosialisasikan lewat media sosial.
Kepada seluruh masyarakat Kota Jambi dan sekitarnya.
Pedagang tersebut tidak usah menyewa lapak dan lain sebagainya.
Setelah itu juga mereka menyewa jasa.
Ojek-ojek online yang selama
Meski tetap di rumah mengikuti protokol kesehatan.
Menekan wabah COVID-19.
Warga Jambi tetap bisa membeli aneka makanan.
Untuk berbuka puasa secara online.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.